CNN Indonesia Breaking News.
Kalau kehilangan 15%, ngambil 5% bayarin semua, kurang ajar. Saya marah, tapi dia sekarang nggak pernah mau ngaku, Pak. Ini draftnya dia kok.
baik dengan kerja maupun perbu maupun yang lainnya
Saya juga, saya baru sekarang ketemu Pak Arisman. Saya bilang. Kalau saya ketemu,
Itu juga saya bilang. Kurang ajar kalian ya. Depan saya, iya.
Udah kasih semua, kok tiba-tiba di belakang.
Misalnya, kalau tuduhan.
Berita itu seolah.
Sampai itu terjadi, saya menganggap pengusaha ini kurang ajar sama-sama Pemda. Di depan.
Kami Anda mengatakan ya semua. Bahkan.
Sudah mau bayar di muka. Kok tiba
Tiba-tiba main mata dengan.
DPRD misalnya, Pak. Kalau saya baca tafsiran orang seperti itu, Pak. Makanya bagi saya DPRD ini, Pak Taufik ini bohong. Ini ada saksi, saya percaya.
Nggak mungkin Ibu Tuti bohongin saya. Ini orang paling jujur. Laporkan diskresi.
Ketakutan terus, orang kasih uang semua dia laporkan, dia ketakutan. Dia adalah orang.
Nggak pernah naik pangkat dulu, Pak. Selalu dianggap nggak pinter, bodoh, bodoh. Sampai saya naik.
Jadi kalau apa-apa dia bersyukur. Kemarin pun dia bersyukur, dia mau melayat dari sini mau ke
Untuk Bapak. Kenapa? Saya tuh kurang berbakti di Kalimantan.
Selatan, Bapak saya kata. Di kampung yang jauh. Saya mau ke
Perbaiki kuburannya mau bawa orang sekarang baru ada uang. Sudah Bapak naikkan.
Jadi eselon 2. Jadi nggak mungkin dia bohong. Untuk apa Ibu Tuti sodorkan?
Kertas ini ke saya. Terus kalau dia
Tidak keberatan, tidak ada dasar hukum.
Setuju. Ketok palu.
Ditentukan dengan lagu. Nah, saya langsung bilang, saya langsung mau bikin. Nah, saya mohon maaf bapak-bapak.
Tim saya. Makanya saya ngancam.
Mereka kalau ini dibuatkan di.
Oleh Pergub, saya ingin sebelum Perda ketok palu.
Pergubnya saya mau lihat dan tanda tangan. Supaya apa? Supaya.
Mereka tidak menghambat proyek.
Tidak mengerti bagaimana.
Kelakuan pejabat di DKI yang suka ngakalin saya. Berkas saya bisa ditukar-tukar.
dari perjanjian tahun sembilan puluh tujuh
Makanya saya takut. Begitu saya ngancam saya.
Kita semua. Kalau mau kalimat seperti ini, Pergubnya siapkan draftnya. Saya kalian para.
Ketok palu peta, saya tanda tangan. Mungkin setelah
Langsung berubah pikiran. Mengajukan.
Jadi sebetulnya kalau saya
Tidak bicara sama sekda semua. Draft.
Pergubnya belum dijadikan dulu, saya tidak mau datang.
Nah, kalau tidak ada kecurigaan ini, Pak ya. Kalau saya tidak
Yang dulu bisa-bisa sudah ketok palu, Pak. Dengan atas nama diatur oleh Pergub. Tapi waktu saya minta draft Pergub, bisa hilang. Seperti Pergub koefisien luas bangunan saya.
Itu zaman pejabat yang lama, 2 tahun hilang kalau ke mana.
Draftnya, nggak mau bergerak. Karena dari semua keberatan menambah.
Ketinggian bangunan dikenakan.
Bilang di depan saya. Lewat pejabat.
Jadi draft pergubnya hilang dua.
Bikin sekarang dapat hampir 4 triliun. Itulah.
Pelangi, rusun semua. Dari uang situ. Yang mau.
Tahu. Tapi.
Yang Jepang, yang perusahaannya TBK.
Nah, saya khawatir Pergub reklamasi.
Ini modusnya akan sama dengan modus Pergub tentang koefisien luas bangunan dan ketinggian gedung. Kalau itu ditunda setahun saja, Pak, karena 2 tahun, saya mungkin sudah tidak jadi gubernur lagi. Karena semua orang berharap saya nggak jadi gubernur lagi. Digelar.
Basuki Cahayapurnama datang.
Untuk memberikan kesaksiannya.
Saya Alvito Dinova Gintings.
Anda menyaksikan breaking news sidang kasus suap reklamasi. Kita
Kembali bergabung ke Pengadilan Tipikor. Saudara saksi Bapak Setia, saudara sudah banyak menjelaskan terkait dengan unsur ketentuan.
Yang berhubungan dengan reklamasi ya, baik dengan Perda maupun Perpu maupun yang lain ya.
Ini tidak jadi diparipurnakan. Tidak jadi. Tidak jadi. Baik keduanya yang Yang paling dirugikan siapa jadi? Iya. Saya kira yang dirugikan.
Terkait dengan kontribusi tambahan.
Forum di Baleg DPRD. Ya. Apa?
Jadi pokok perkara tidak koruptif.
Pada cara yang menarik kan kemarin kita sudah periksa beberapa saksi. Ada saksi yang sebelum sidang yang kemarin juga ada mengatakan bahwa.
Apakah itu ada kaitannya dengan
Pembagian-pembagian duit kira-kira ada nggak saudara dengar seperti itu?
Saya tidak dengar, Pak, tidak laporkan ada pembagian uang.
Tapi kalau saya baca di berita memang.
Saksi saya baca berita, kayak pembagian nggak merata lah apa itu, saya baca di berita. Nggak tahu. Berarti.
Yang saudara sebut tadi, kepala daerah itu bisa.
Dan membuat kerjasama.
Dengan pengembang terkait dengan reklamasi. Betul. Nah, terus ide untuk mengajukan.
Mengajukan kontribusi tambahan yang harus diada ini sebenarnya dari siapa? Itu dari perjanjian.
Tahun 97, Pak. Kenapa tidak dipakai perjanjian aja, nggak usah ke PPN-nya?
Biar jalan. Gimana itu, Pak? Ide untuk sampai muncul lagi. Ini Pak, saya khawatir kalau tidak di Perda.
Sepihak atau nah, makanya dasarnya itu lebih kuat diperdakan. Saya melihat.
Ke depan. Sedangkan kebutuhan kami.
Terjadi 97, dia 98 begitu krismon, dia batalin, Pak.
Sengkio 1 triliun, Pak. Akibat dia membangun.
Ini pompa Sentiong itu berat.
Banjir Sunter, Kelapa Gading.
Itu ada dalam storage 1 triliun. Sebenarnya kewajiban pengembang ya? Kewajiban.
DKI, Pak. Dia batalkan.
Terus dia bilang saya nggak mau.
Bisa nunggu, Pak, kalau banjir, Pak. Masa mesti
Saya sejak pengalaman ini, saya minta sama.
Podomoro. Saya mau.
Lebih banyak. Makanya Pak Podomoro.
Tapi bukan karena saya ngomong sumpah dalam kitab suci, memang mereka paling.
Kooperatif.
Paling kooperatif, Pak. Jadi hampir semua.
Jangan inspeksi, semua itu mereka.
Nggak ada pengembang yang kooperatif.
Seperti mereka lakukan.
Untuk setuju. Makanya saya.
Saya katakan kalau di
Diam-diam ini, orang yang udah kasih kita barang kok, Pak.
Kalau saya lihat.
Justru saya lihat ini yang ribut perda yang
Mau bangun, Pak.
Mereka berubah.
Dia dari reklamasi bisa.
Ini untuk kasih kumpul.
Tanpa perda ini disahkan pun.
Mereka sudah jalan reklamasi kok, Pak. Sampai.
3 tahun baru bisa bermasalah.
Karena nggak ada perda membuat IMB sebetulnya. Ya, maksudnya begini.
Saya bilang kita itu apa?
Reklamasi nggak macet, Pak? Terus.
Selain dari tambahan kontribusi kan ada izin-izin lain yang diatur.
Rumah itu bukan orang.
Dia juga beli.
Dulu habis baru diisi, Pak.
2 miliar. Ini logika. Dia juga nggak ada kepentingan.
Kasus ini.
Saya hanya berpikir.
Kalau sampai itu terbukti.
Ini nggak benar.
Masuk semua.
Sampai saya selesai pun.
Nah, ini adalah.
Mau bangun apa?
Di sini dibuat perjanjian.
Sungai mana?
Ya. Sudah tanda tangan. Ya, Pak Ahok ya. Yang pertama yang kami tanyakan terkait.
Masalah reklamasi ini adalah di fakta persidangan ini ada dua kuncinya, yaitu isu prinsip.
Dan yang kedua dari pelaksanaan reklamasi.
Betul ya, seperti itu ya, Pak?
Ada izin reklamasi.
Kalau tadi kemudian saudara menerangkan.
Pernah mengeluarkan izin terkait dengan reklamasi ini yang dimaksud izin prinsip reklamasinya atau izin.
Saya mengeluarkan izin pelaksanaan.
Jadi prinsip dikeluarkan oleh gubernur yang lain.
Fauzi Bowo. Pak Fauzi Bowo ya. Baik. Kemudian saudara tadi izin.

Saya mengeluarkan.
Bikinnya 2014.
Dan 2015. 2012 saudara? Belum jadi gubernur.
Belum jadi wakil gubernur itu. Jadi ketika saudara menjadi wakil gubernur dan gubernur mengeluarkan izin pelaksanaan.
Bisa saudara jelaskan?
Izin pelaksanaan reklamasi ini.
Yang terpenting yang harus dilakukan.
Oleh pihak korban.
Itu pada prinsipnya tentang apa?
Tentu dia ada AMDAL.
LHT, perlu izin dari.
Dari izin instansi terkait.
Misalnya itu ada PLN.
Itu semua harus lengkap.
Tapi bagi kami yang paling penting.
Tanda tangan dulu perjanjian.
Mau memberikan kontribusi.
Itu lebih penting.
Jadi.
Itu kami minta.
Dia pada Pak Heru kontribusi.
Sebelum izin dikeluarkan.
Nah, ini perjanjian ini ditandatangani.
2014. 18 Maret 2014. Jadi kalau apa ini?
Saya katakan saya tidak mau keluarkan izin.
Dengan MKI dulu.
Dasar saudara tadi.
Keluarkan izin pelaksanaan dalam.
Adanya kerjasama tadi atau semacam.
Komitmen dari para.
Lembaga untuk memberikan kontribusi.
Apakah ada pertimbangan?
Lain, Pak. Kemudian.
Izin pelaksanaan reklamasi kemudian.
Saya prinsipnya kalau orang sudah paraf.
Kan harus ada izin prinsip.
Sudah memenuhi semua syarat-syarat.
Kalau itu sampai ke meja saya.
Saya nggak bisa tolak. Baik.
Jadi saat itu syarat-syarat yang
Maksud apakah memang sudah lengkap atau seperti apa?
Sudah lengkap Pak Suroto.
Macam itu. Kan dia lewatin Paras.
Teknis kependudukan.
Lengkap ya. Baik. Kalau kemudian izin pelaksanaan ini tadi kan saudara sudah menjelaskan.
Reklamasi itu menguntungkan hati izin pelaksanaan izin.
Dilakukan oleh Sebatas apa?
Bisa langsung nimbun, Pak. Langsung nimbun. Bisa.
Sebagai ini kan di.
Saya kembali lagi ke izin pelaksanaan.
Yang saudara keluarkan.
Iya.
Dengan ketersediaan jaringan adalah saudara terdakwa Eva.
Asma. Di situ kan.
tinggal ke dalam badan penanggulingan anggota bpht yang menghidupkan
Biasanya mereka membuat laporan rutin, Pak, tiap 3 bulan ke Badan Penanggulangan Lingkungan dan BPLHD, Lingkungan Hidup. Baik. Biasanya. Kalau dalam kemudian faktanya, apakah saudara sebagai gubernur itu pernah menerima laporannya dari PT Wasisari?
Keluar kita sudah tidak lapor. Lapor itu melalui BPHT surat.
Iya, laporan ini dalam bentuk surat atau dalam sisa atau apa, artinya sebuah laporan.
Apa sih ini izin, bagaimana sih pelaksanaan dari izin yang gubernur yang dalam ada saudara keluarkan?
Di lapangan seperti apa?
Itu teknis, Pak. Biasa itu di asisten pembangunan.
Asia Pembangunan tidak pernah melaporkan kepada saudara?
Biasanya kalau datang surat kita, kita suruh TL sesuai aturan.
Sudah begitu banyak teknis, kita nggak mungkin pelajari teknis lagi.
Dengan demikian, pernahkah kemudian saudara mendengar, tadi kan saudara katakan bahwa izin pelaksanaan adalah sebatas hanya pada pengurukan.
Tapi kemudian ada proses pembangunan.
Kemarin saksi sudah bisa sih, Pak. Masuk ke B, D, kemudian.
Ada Pulau G, ada pulau-pulau yang pada pokoknya ada yang juga dilakukan pembangunan.
Ada Pulau C dan D.
Yang D yang
Pembangunan dan kemudian juga saksi.
Berangkat bahkan tiga.
Hanya pembangunan, tapi kita sudah melakukan.
Jualan.
Terhadap properti ataupun bangunan yang hasil dari perolehan.
Saudara pernah dengar itu?
Saya dengar dari berita.
Balik dari.
Tapi kita sudah segel, Pak.
Ini kan kita mau bicara faktanya.
Fakta-fakta yang saudara alami.
Pada saat itu ada laporan tidak?
Dari bawahan saudara tadi.
Kalau kemudian tanggung jawabnya ada di ASN.
Pembangunan tadi.
Pak Gambar sebelah maksudnya.
Itu terkait dengan bahwa di sana ternyata.
Sekarang dilakukan proses pembangunan.
Tadi kan batas.
Saya pengurukan sekali lagi, Pak.
Iya.
Kalau yang Pulau G.
Belum ada pembangunan.
Ini yang bicara yang Pulau D.
Pulau D, baik. Pulau D tadi perizinannya ada di mana?
Ini beda.
Izinan itu bukan saya yang keluarkan.
Ini kapuk naga ya.
Jadi izin pelaksanaan itu diberikan.
Kampung Niaga Indah itu tahun.
Ini pelaksanaan. Jadi pada saat itu bukan saudara? Bukan.
Hanya memang saya dilapori masyarakat.
Makanya kita membuka.
Dinas Penata Kota.
Lalu kenapa kami nggak bongkar?
Ini satu persoalan lain, Pak.
Peraturan Perda itu kalau Bapak
Tanpa IMB selama lima.
Di hijau di Kemayoran.
Dari Fatmawati. Untuk contoh, itu kita nggak ada.
Yang menyegel SPK.
Kami bongkar. Karena itu tidak mungkin ada pemutihan. Tapi kalau untuk daerah yang dengan alasan ekonomi dia udah terlalu.
Bangun hanya menunggu perda, ya tentu kita.
saya ingin menjelaskan disini saya ingin bertanya lagi bahwa salah satu laporan yang dikirik disini adalah
Kita kembali lagi tadi ke Raperda ya, Pak. Bapak sudah jelaskan di sini, kami tidak akan.
Tanya lagi bahwa salah satu raperda tadi isinya adalah untuk mengatur salah satunya perlindungan pembangunan tadi. Tapi akan tidak tanya itu lagi, tetapi kemudian adakah dari legislatif itu kemudian mempertanyakan.
Tadi kan dibahas di legislatif. Tentunya pembahasan itu adalah terkait dengan kemudian apa sih gunanya raperda ini. Dan dipahami oleh mereka bahwa itu adalah.
Faktanya kemudian ada. Ada tidak kemudian reaksi yang Nggak pernah dengan saya, Pak, karena tim yang membahas.
Tidak. Yang kemudian saudara.
Terima laporannya? Pernah? Karena kan dari media waktu.
Tim kami banyak laporan dari.
Tidak pernah mempersoalkan. Baik.
Coba untuk kembali ke proses tadi penyusunan raperda tadi. Di fakta.
Bahwa ada proses yang sangat tahu bahasanya. Sementara itu saat ini sedang kita adalah waktu yang.
Adalah apakah terkait?
Dalam rangka bahwa seolah-olah tidak.
Apakah kemudian ada laporan yang masuk kepada saudara bahwa itu ada sangat sangat tolong bahasa sekarang ini? Ada. Ada. Begitu ngomong.
Kontribusi 15% itu.
Dari Sekda sama Bupati. Nah, kemudian untuk yang hal-hal lainnya.
Raperda tentang zonasi itu.
Tadi saudara menerangkan bahwa 15% ini.
Kajian. Kajian. Fakta di persidangan juga kemudian hakim mengeluarkan hasil kajian, tetapi belum diterima oleh majelis hakim.
Dipersoalkan adalah angka 15%. Kalau 5%.
15 persennya, wujud angkanya itu Pak, payung hukumnya dari mana? Itu kan persoalannya. Bisa.
Kalau tadi hasil 15 adalah kajian. Oke. Tetapi kemudian angka 15, apakah ada payung hukum yang kemudian mengatakan 15%? Ya kan itu kan semacam.
Saya kan punya hak diskresi, sudah dihitung.
Ketika saya mengatakan begini, saya pejabat kepala daerah.
Ketika peraturan tidak jelas, yang akan membahayakan, merugikan Pemda.
Atau tidak kepastian investor.
Maka saya berhak mengambil diskresi, tapi bukan asal diskresi ngomong.
Harus ada kajian.
Ada kajian.
Dihitung tim baru saya memutuskan.
Hasil diskresi saudara tadi yang 15%.
Jadi gini, saya membuat diskresi bahwa untuk kontribusi tambahan.
Harus ada angka yang jelas.
Harus ada angka yang jelas.
Nah, angkanya berapa itu pakai kajian.
jadi bukan saya diskresi menutupkan lima ratus persen
100%, bukan.
Bukan diskresi saya. Ini adalah.
Sidang kasus suap reklamasi yang menghadirkan Gubernur DKI Jakarta sebagai saksi.
Masih akan kami hadirkan sesaat lagi.
Kami akan kembali.